3 bulan sudah harga cabai di pasaran tak kunjung turun.
Meski Bareskrim Mabes Polri telah menetapkan 3 orang tersangka.
Kasus dugaan kartel cabai, harga cabai rawit merah di pasaran masih melambung tinggi.
Akibatnya sejumlah pedagang cabai sepi pembeli.
Minggu pagi, harga cabai rawit merah di Pasar Mampang, Jakarta Selatan.
Masih berada di kisaran Rp140.000 per kilogram.
Mahalnya harga cabai berdampak pada berkurangnya minat pembeli.
Sejumlah pedagang mengaku hanya bisa menjual 5 kg cabai rawit merah.
Selama 2 hingga 3 hari.
Padahal biasanya dalam sehari mereka bisa menjual cabai rawit merah 10 hingga 15 kg.
Para pedagang di pasar ini tak mengetahui penyebab pasti mahalnya harga cabai.
Meski disinyalir ada praktek kartel cabai dari oknum pengepul.
Di situ. Karena bandar cabai itu ada yang dibawa ke kantor polisi, emang ada. Terus waktu itu emang ibaratnya cabai kosong mau diapain lagi?
Terpaksa ya mahal.
Di sananya nggak ada sih ya, kurang ini sih ya.
Barangnya nggak ada, cuma dikit, jadi pada ditahanin di sononya, di induk.
Mahalnya harga cabai rawit merah dipengaruhi oleh menurunnya produksi cabai.
Akibat tingginya curah hujan.
Kartel atau monopoli perdagangan cabai di pasaran bukan menjadi penyebab satu-satunya.
Saya lihat data, memang produksi kita 2016 kemarin total.
Itu sekitar 900-an ribu ton ya, tidak sampai 1 juta.
Apakah itu cukup besar atau cukup kecil?
Sebetulnya memang dengan konsumsi yang demikian tinggi memang nggak cukup. Ya.
Dan siklus itu seharusnya pemerintah sudah tahu.
Kalau cabai merah lain ceritanya.
Cabai merah keriting dan cabai merah besar lain.
Kalau cabai rawit memang seperti itu kondisinya.
Diharapkan pemerintah segera melakukan evaluasi dan pengawasan pergerakan ekspor cabai.
Serta memperluas areal pertanian cabai di luar Jawa.
Lonjakan harga cabai rawit merah diperkirakan masih akan terus terjadi hingga 2 bulan ke depan.